Selama waktu itu, McCoy Bevan harus menempuh perjalanan hampir satu jam ke tempat saudara perempuannya, di mana ia juga bisa menjaganya.
Berarti yang salah IBL, regulasinya nggak bener.
Biasanya ditentukan dari ranking.
Adalah menggunakan Bronto Skylift.
Terus kalau untuk pelestariannya sendiri nih, Kak, tantangannya apa aja sih?
Tidak diketahui. Nah, selemah-lemahnya.
Butuh waktu agar rumput kembali dalam keadaan seperti standar yang ditetapkan oleh FIFA.
Toh emang kelihatan juga gitu dia tuh.
Serta menyediakan menu lainnya seperti daging durian dan durian kupas.
Gue tuh nggak pantas bro masuk UGM ya kan.
Gue waktu itu inget kok dia nggak ngupload story 27 nama itu.
Tapi yang kepilih cuma 6.
Belum sih, belum kuliah soalnya.
Beberapa kegiatan fisik yang
Tahun 2013 ke kota Tromso.
Khususnya bagi para kaum milenials.
Beres workout, tidur, makan gitu kan kayak.
Kalau dulu kan masih banyak pelatih-pelatih zaman dulu yang mau didik pemain.
Jadi kalau dilihat dari posisi ini,
Febri akhirnya setelah 2 minggu rumornya berkembang.
Kemudian masukkan beras khas Spanyol atau arborio sesuai lebar patella.
Lo kayaknya harus dioperasi deh. Lo kayaknya.
Tentu ini akan mendorong siswa-siswa untuk belajar bahasa Indonesia.
U18-nya kita yang terbaik siapa aja.
Sosok Marco dan Elton memiliki pribadi yang unik dari kacamata Dona Krista.
Bahkan di lantai 2 saja elemen rajutannya ini juga tetap nyambung ya Pak ya.
Sampai ke atas, ini warga masyarakatnya punya penyakit hapur, ya putih semua.
Tapi yang penting ada kegiatan humanitarian lah yang masuk ke sana.
Paling lebih ke nggak terlalu menghiraukan aja sih.
Isian bakso kecil dan telur pun muncul berpadu dengan kuah kental pedas.
Pernyataan Dutton itu menandakan perubahan haluan bagi pihak oposisi.
Jadi satu pintu pemerintah tuh kalau sudah koordinasi, kemudian konferensi pers.
Dikirimin pesan sama yang punya kebunnya lah istilahnya.
Kemudian bukan TPS-nya yang jadi sampel.
Ada yang misteri, ada yang komedi misteri. Kemudian itu tadi yang bikin hits adalah tutorial mesin-mesin otomotif.
Mungkin saja itu harus dilakukan.
DeFi ini semestinya ini berjalan.
Kemudian menjadi kluster baru tanggal 3 Maretnya ditutup kembali.
Iya, soal jadwal tadi kan gue belum sempat kasih pernyataan juga buat teman-teman Abbas ya kan.
Berkolaborasi dengan melakukan berbagai program dan kebijakan.
Muncul hal-hal seperti ini di lapangan?
Kemudian juga nanti yang harus dihitung juga menaikkan inflasi yang tinggi.
Pemicunya adalah asupan gizi yang tidak memadai.
Makanan. Ya.
Environment basket di Indonesia makin berkembang gitu ya.
Karena dikhawatirkan kalau ke gas itu.
Berarti kalian sekarang fokusnya emang apakah ada sampingan juga?
Tetapi untuk B.1.640.2 atau yang dikenal dengan IHU ini,
Mungkin dari draft pick, eh bukan draft pick.
Kedua, saat ini pemerintah juga tengah.
Ya, dimarahin. Orang lagi di dapur jangan diacak-acak begini. Oke, ya.
Sebenarnya pengumuman resminya belum diumumin ya.
Nah, kalau sekarang mundurnya tepat atau tidak, ya tentu ini dimensinya sudah dimensi politik.
Dari 38 menjadi 30.
Kebetulan tim gue sendiri juara nih kan di Porprov.
Ini kan 7 game, ini kan cuma 3 game gitu gitu.
Gulai tikungan ini sekilas mirip gulai yang biasa dijual di kawasan Blok M Jakarta Selatan ya.
Mengikuti kereta pemenang, bandwagon ya.
Jadi intinya kalau direkap nih kayaknya Reza lebih setuju best of five sih kayaknya. Sih
Situasi di Papua, baik mereka.
Hamas itu adalah kelompok yang memang mengedepankan cara-cara militeristik.
Artinya lontong sudah siap untuk dicetak.
Kemudian ada juga pilihan hampers tas anyaman.
Nah ini kan harus juga dilihat secara matang gitu.
Untuk menuju dermaga dan menunggu kedatangan perahu yang akan mengantarnya ke sekolah.
Jadi Secara umum lah. Secara umum ya.
Yang kemudian memunculkan diskursus bahwa pemilu ini apakah akan tertutup atau terbuka, itu muncul ke permukaan.
Ini nanti akan dibawakan pada lagu Beautiful.
Anggur-anggur tersebut dibudidayakan dalam greenhouse berukuran 100 meter persegi.
Bu, ini kan Pak Jokowi ini dulu awalnya komitmen untuk
Yang misalnya sudah membebaskan bendungan Ciawi dan Sukamahi.
Ini like tempura, tapi sayuran and udang campur-campur.
Perlindungan pribadi juga diketok.
Tanggal 22 November berarti malam nanti jam 00.
Bahwa Pak Prabowo memiliki kansel yang baik karena unggul dalam berbagai survei.
Agar mereka bisa lebih tahan menghadapi gelombang orang yang masuk ini. Ya. Karena
Kali ini mau coba cari suasana yang beda aja, mau coba ke mall.
Dengan begitu, konsep green energy dapat ia rasakan manfaatnya secara langsung.
Saya melihatnya ini adalah pure dari ambisi politik Netanyahu yang berlebihan begitu.
Dulu kan ya semua keluar dari Papua cuma pas ASG aja kan bareng si Vincent ini.
Nah, untuk banyak orang itu menganggap pinjaman online ini sebagai berkah.
Esok hari sudah siap mendaftar dari subuh.
Reja sangat paham di dunia sosmed sih. Iya.
Dia kan seleksi timnas Aussie juga kan.
Tanpa memperhatikan penanda penting kesejahteraan atau kesehatan lainnya.
Nah, kalau masih balik ke remaja sama anak-anak, justru mereka harus latihan pembebanan itu tadi.
Bahkan sekarang ada ilmu genetik ya gitu.
Bandwagon effect itu seperti yang Rifana bilang.
Sebelum memasak surabi menggunakan arang, kita perlu menyalakan bara api pada arang terlebih dahulu.
Ada pertemuan gitu dengan Pak Prabowo. Pak Prabowo.
Akan mendapatkan ganjaran 1000 kali lipat lebih besar dibanding dengan beribadah di tempat lain.
Seperti Singapura dan Amerika.
Para pemain biasanya memakai kostum berwarna hitam dan topeng yang berbentuk kepala banteng.
Gitu. Jadi perkembangannya jadi terganggu gitu.
Setelah air disatukan, tetua Pamong Adat Trawas melangitkan doa.
Rencana kerja anggaran biaya yang disubmit setiap tahun.
Semua yang bokap atau nyokap gue omongin.
Dalam beberapa waktu terakhir karena sudah mencalonkan anaknya sebagai cawapres.
Ibl tuh pemain asingnya udah pada dipulangin.
Wakil ini menentukan posisi politiknya Pak Jokowi terhadap partai partai ini.
Atau kita bicara mengenai PT Mahaka Radio Integra Tbk atau MARI.
Karena sebagaimana diutarakan oleh Ketua Dewan Pengawas KPK, Pak Tumpak Panggabean.
Tidak hanya penumpang di bandara dan juga kereta api saja.
Tiap box seperti ini diisi telur sebanyak 300 butir.
Kementerian Pemuda dan Olahraga menuntut tiga hal terkait gagalnya tim Indonesia mengikuti turnamen All England di Inggris.
Di atas ketinggian 800 di atas permukaan air laut.
Oke baik, antrian ini menjadi salah satu tantangan juga tadi seperti yang disampaikan Bu Selvi.
Kalau cuma kalau keluarga saya emang mereka suka banget sama basket.
Bisa ngedar, terus dari secara main juga di Bali cukup dominan lah.
Legendaris di tanah Minangkabau, Sumatera Barat.
Kepala negara tentu beliau harus berdiri di atas semua golongan.
Karena tekanan kenaikan bunga yang tinggi itu akan memperlambat pertumbuhan ekonomi Amerika sendiri. Gitu.
Masih agak cukup banyak kalah lah.
Tapi cuma ada one LeBron James.
Karena kalau misalnya kita impor, ekspor, ini selalu ada HS code yang tercantum dalam surat tersebut.
Kun Bokator adalah seni bela diri tradisional dari Kamboja.
Ya, saat ini saya berada di kawasan Kota Lama Semarang.
Itu manfaatnya untuk membentuk satu.
Nama Eka itu kan udah sangat diperhitungkan di dunia belantika musik Indonesia.
Jadi semuanya harus diputuskan secara hati-hati.
Rabu siang melakukan pencopotan sejumlah spanduk.
Momentum baru untuk semakin menggencarkan promosi bahasa Indonesia di Australia gitu.
Untuk berinvestasi emas dengan membeli sistem emas digital.
Bayangkan ya, ini dari pagi sampai sore harus berkawan dengan panasnya suhu tungku.
Usus udang yang penuh dengan makanan akan terlihat garis hitam yang tidak terputus pada bagian.
Di sebuah rumah kontrakan di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Yang sifatnya lebih kepada saling keterkaitan antara satu negara dengan negara lain.
Tetapi perlu hati-hati juga untuk melihat dan menelaah kasus ini.
Perpalihan di sebagian wilayah Indonesia antara musim kemarau ke musim hujan yang sering ditandai dengan fenomena hujan lebat dan juga angin kencang atau puting beliung.
Anak juga bisa bercekrama dengan domba merino.
Itu dilakukan setiap hari. Terus terkait pemasangan chip, itu pemasangan chip itu dilakukan oleh tim BPRC.
Jadi kita nanya gini, gue sama Vincent nanya gini.
Proses recovery itu harus benar-benar dilakukan sehingga resiko cedera lagi di kemudian hari itu kecil gitu loh.
Kalau gempa bumi ini lebih dipicu oleh pergerakan kulit bumi.
Kalau gue kalau ngeliat pas masih NBL tuh tahun-tahun berapa ya? 2014. 2014, 2015.
Terus ibu-ibu di samping kiri kanan.
Puncak musim hujannya itu tidak harus dalam bulan yang sama.
Ketua umum kami melihat perolehan suara quick count.
Nah, ini yang menyebabkan terjadi sell off di obligasi Amerika dan Kamis kemarin menyentuh angka 5%.
Sagu memiliki kandungan karbohidrat yang tinggi, namun rendah kandungan protein dan serat.
Perlu sih, soalnya biar aman aja sih kalau menurut saya ya.
Dan ketika apa pun agreement dan Mesir serta Qatar yang menjadi mediator.
Gua. Jangan. Perjuangan.
Bagian sayap atau menggunakan gelang di bagian kaki.
Karena besi itu baja, bukannya besi biasa gitu.
Tapi menurut gue juga kalau misalnya kayak ada best of seven gitu takutnya malah jadi anti klimaks gak sih ya?
harga juga ya rasanya dalamnya sudah terleset ya dur could be the yield the weekend yang cuma
Haryadi menyebut PHK tak semata dipicu imbas kondisi pandemi COVID-19.
Di sana itu benar-benar.
Mereka yang terinfeksi dilaporkan adalah orang Perancis yang mendapat virus tersebut.

Dan aku berterima kasih banget sih sama PPOP, sama timnas.
So far sih ya schedule-nya kayak gitu sih, Kak.
Yang nantinya akan tiba di Bali.
Udang putih Pasifik. Salah satu keunggulan udang vaname dibandingkan dengan jenis lain adalah pertumbuhannya yang relatif cepat.
Sementara majikan di rumah.
Itu ENSO atau ini pada fase El Nino biasanya.
Apa namanya, diskusi publik terkait itu saya pikir sudah banyak sekali gitu ya.
Evaluasinya adalah kan pasien tersebut memeriksa PCR di laboratorium yang terhubung dengan New All Record.
Yang tadi Stemi cerita.
Petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan pengelola Terminal Kalideres Jakarta Barat.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
Kemudian masih ada waktu beberapa hari untuk bisa merubah ini.
Juara badminton di banyak turnamen.
Gak punya duit gue, Bo, waktu itu.
Nah, kita berpikir bahwa kalau ini terjadi, kalau program ini terjadi,
Mungkin kemarin lu pada udah nonton video-video di.
Maksudnya posisi 4 yang waktu pertama kali datang aku ya.
Jadi tren peningkatan curah hujan masih pada fase dini.
Sebenarnya apa sih yang bikin mereka tuh bisa?
Oke, enggak, ini dok, kita bicara soal bagaimana Prof, jika ada beberapa kasus-kasus mereka yang sedang isolasi mandiri ini.
Menurut Dante, pemerintah juga memberikan alat oksigen konsentrator.
Bakmi Jawa rata-rata menggunakan mie kuning berukuran besar dan kenyal. Untuk
Nah, ini dia nih yang juga suka berbahaya.
Aku main, aku juga punya Barbie House, punya Barbie Studio, punya Barbie, ya punya beberapa peralatannya.
Waktu pertama dimintain nomor telepon gitu kan ya,
Programs need to obviously.
Defense-nya Heat makin parah anjir.
Nah, ini kan kemudian akan menjadi pertanyaan juga.
Dia ngambil minute play nya pemain pemain Prawira gitu.
Yang pertama aku main buat Latin Amerika.
Jadi bahwa lari itu tidak meningkatkan risiko terjadinya osteoartritis atau pengapuran pada sendi gitu.
Ada di line up misalnya kan enak.
Ini berarti dirajut pakai mesin atau bagaimana nih Pak?
Satu hari jelang debat hari Minggu besok, publik menanti apakah akan ada element of surprise di debat ketiga nanti.
Kalau sekarang sistemnya audisi rebutan gitu orang.
Ini kita biasanya menyebutnya panas terik harian.
Walau baru ramai menjelang jam makan siang, kesibukan sudah dimulai sejak pagi hari. Begini nih ceritanya.
Nah, sekarang saatnya kita menjemur hasil mengayak tadi.
Nah, waktu itu gue langsung bilang ke si James.
The whole games dari si Louvre sendiri lu gimana ngeliatnya? Maksudnya jangan, kita kan nggak bisa ngeliat dari satu game doang kan?
Untuk upaya apa ya menemukan titik terang dari gencatan senjata.
Untuk kepentingan timnas gitu maksudnya ya lebih baik nggak usah terlalu banyak sih asing.
Harga sewajan paella berkisar Rp250.000 sampai Rp300.000.
Sedangkan kalau dari tenant memang banyak mereka yang memberikan potongan-potongan harga berkaitan dengan Lebaran ini.
Salah satu prospek juga. Dan kemarin gue komentator bareng sama Coach Eman, bareng sama Bung Niko sama Bung Econ.
Dan bisa memberikan banyak peluang pekerjaan.
Gue dilatih sama ada Coach Indra Gultom, dulu pemain IBL.
Yang kita ketahui bahwa beras ini adalah komoditas pangan yang paling dominan dan paling banyak dikonsumsi oleh masyarakat.
Setelah dipanen, daun tarung harus direndam selama 2 hari dan dicampurkan dengan kapur.
Tidak akan cepat atau buru-buru melakukan penurunan tingkat suku bunga gitu.
Atau kalau kita di sini lihat nasi sushi ya.
Tapi kalau cuaca kan di sana panas banget tuh.
Showing defense-nya di ya lockdown defense aja gitu.
Nah, jadi sebulan sebelum berangkat,
Lagi buat bisnis bareng. Banyak loh temen gue yang begitu.
Membatasi mobilisasi interaksi, dan ini dibutuhkan adanya kebijakan dari sekolah.
Kanan. Jalur Daendels ini adalah salah satu
Toh kita udah tahu lah levelnya timnas yang kemarin.
Buku Rimba Kara itu adalah salah satu buku produk hasil dari kemitraan kita dengan mahasiswa.
Bagaimana kepercayaan yang selama ini.
sorghum sangat berpotensi dikembangkan karena mudah beradaptasi